Unjuk rasa menolak pengesahan RUU Cipta Kerja pekan lalu diwarnai kericuhan di beberapa daerah.
Polisi menangkap 5.000 lebih demonstran.
Unjuk rasa diduga ditunggangi pihak tertentu yang bukan buruh ataupun mahasiswa.
Polisi sudah menyampaikan ini juga.
Kita bahas ini dengan narasumber bergabung secara virtual.
Adalah Mas Stanislaus Rianta.
Mas Tanis adalah analis intelijen dan keamanan Universitas Indonesia.
Mas Tani, selamat malam. Terima kasih atas waktu Anda.
Selamat malam, Mbak.
Mas Tanis, sudah disampaikan juga oleh polisi memang ada yang menunggangi.
Bukan buruh, bukan mahasiswa.
Ada beberapa yang mengatakan ini kelompok anarko.
Tapi disampaikan juga sebagian besar yang membuat kericuan adalah pelajar.
Analisis Anda sejauh ini bagaimana untuk melihat unjuk rasa yang berlangsung sejak tanggal 5 hingga 8 kemarin?
Ya, kalau saya melihat pada tanggal 8 kemarin puncaknya itu ada tiga kelompok utama.
Yang pertama adalah kelompok yang murni.
Melakukan unjuk rasa, yaitu buruh dan mahasiswa.
Mereka mempunyai isu yang harus disuarakan karena terkait dengan penolakan terhadap Undang-Undang Cipta Kerja.
Saya kira kelompok ini clear.
Jadi mereka memang menyuarakan sesuatu dan ini dilindungi oleh undang-undang.
Ada kelompok kedua, yaitu kelompok kalau saya menganggap adalah follower.
Mereka itu pelajar dan unsur.
Masyarakat lain yang terprovokasi atau merasa terpanggil untuk mengikuti unjuk rasa ini.
Nah, masalahnya isu yang mereka terima itu berasal dari konten-konten yang banyakkan hoax.
Nah, kelompok ketiga adalah kelompok penumpang gelap.
Ada paling frontal saya lihat adalah kelompok anarko.
Mereka adalah kelompok-kelompok yang anti kemapanan.
Dia menumpang di momentum momentum seperti ini.
Lalu mereka melakukan kerusakan.
Selain itu ada juga kelompok politik.
Terlihat dari isu isu yang mereka suarakan.
Isu-isu politik termasuk untuk melengsarkan presiden dan lain-lain.
Ada juga di dalam kelompok penumpang gelap ini ada orang orang yang intoleran.
Mereka menyuarakan konten yang rasisme, isu yang rasisme, bahkan anti etnis tertentu.
Kita bisa lihat di meme-meme yang di.
Dikeluarkan di media sosial.
Nah, kelompok inilah yang kelompok penumpang gelap ini yang memprovokasi.
Mereka termasuk memprovokasi kelompok pelajar.
Nah, kelompok pelajarnya adalah generasi muda yang punya energi berlebihan.
Yang selama beberapa bulan ini mereka terpaksa di rumah, tidak bisa mengikuti sekolah.
Lalu ketika ada kesempatan seperti ini mereka keluar.
Diprovokasi, lalu mereka terpancing.

Buruh dan mahasiswa pun ketika terpancing di

Terpancing untuk melakukan aksi seperti itu. Oke, Mas Tanis.

bahkan kelompok buruh dan mahasiswa pun ketika terpanting mereka keluar
Sudah disebut oleh polisi, mereka bisa muncul.
Aktor itu? Ya, kelompok mereka memang berkali-kali muncul di beberapa momentum seperti waktu kemarin.
mereka bisa muncul sendiri

KUHP, kemudian waktu pilpres itu mereka muncul.
Mereka memang kelompok-kelompok yang eksis, yang anti kemapanan.
Dan mereka melawan pemerintah dengan cara melakukan perusakan, kekerasan, bahkan pembakaran.
Ketika ada situasi seperti ini mereka menumpang situasi.
Tetapi sangat dimungkinkan ketika ada pihak tertentu yang mengkondisikan mereka supaya ikut turun.
Caranya dengan melemparkan isu-isu atau hoax yang mereka terima.
Akhirnya mereka terdorong untuk melakukan seperti itu.
Pengkondisian hanya soal untuk memberikan narasi atau logistik juga?
Ya, kalau soal logistik memang harus diselidiki. Harus diselidiki.
Mudah-mudahan seperti kasus yang di Medan, hari ini ada yang satu orang yang diamankan oleh polisi.
Dicurigai memberikan logistik.
Nah, harusnya ini yang segera ditangkap.
Jadi jangan menuduh siapa-siapa dulu, tetapi ketika diketahui di lapangan ada orang yang terbukti.
Memberikan logistik, memprovokasi atau bukan perusakan, ditangkap terlebih dulu.
Kemudian dicek dia siapa yang nyuruh, kelompoknya siapa, dicek HP-nya.
Apakah ada perintah di grupnya atau diperintah langsung, itu nanti bisa dicek.
Kemudian nanti akan ditelusuri siapa lingkarannya dan siapa aktornya.
Penyebaran disinformasi sekarang.
Lihat patternnya dalam sepekan terakhir itu sekarang agak berkurang di media sosial.
Tapi sudah masuk ke ruang privat, yaitu melalui pesan instan.
Misalnya aplikasi WhatsApp gitu ya, atau Telegram dan lain sebagainya.
Ini memang yang lebih baru dan dirasa lebih efektif untuk membakar massa menurut Anda?
Saya kira mereka menghindari pelacakan juga.
Ketika di grup kan akan mudah terpantau.
Jadi mereka melakukan pesan secara privat supaya tidak terpantau.
Nah, ini harusnya tim cyber melacak siapa sebenarnya sumber dari informasi ini.
Kita lihat bahwa polisi sudah mengamankan satu orang yang di Makassar yang menyebarkan hoax. Ya.
Ini harusnya terus dikembangkan.
Apakah dia berdiri sendiri, apakah ada orang lain.
Karena dari hoax inilah orang terpacu untuk melakukan aksi-aksi perusakan seperti ini.
Mas Tanis, ada kecenderungan kalau misalnya kemarin sudah ricuh, kemudian pemain yang sama mungkin tidak bermain lagi.
Katakanlah misalnya aktor yang sama yang mengkondisikan itu.
Karena kita tahu akan ada unjuk rasa lagi, besok ada unjuk rasa besar yang berencananya dilakukan oleh PA 212.
Kemudian ada beberapa rangkaian lagi.
Ya tergantung, misalnya dia memang aktornya punya kepentingan-kepentingan yang di luar isu.
Cipta Kerja ini, dia tergantung apakah dia masih punya logistik atau dia masih merasa aman.
Kalau dia masih merasa aman dan dia punya logistik, dia pasti akan terus memprovokasi ya.
Tapi jika dia sudah merasa tidak aman, logistik menipis, dia akan sembunyi atau.
Ya, dia akan menyembunyikan diri supaya tidak tercium oleh aparat.
Akan ada unjuk rasa lagi.
Apa yang sekarang harus diwaspadai oleh buruh, mahasiswa?
Yang rencananya masih akan turun terus ke jalan.
Hari ini juga sudah, tapi tidak ada peristiwa apa pun karena sudah ada negosiasi yang baik antara buruh dan juga polisi.
Sebaiknya seperti ini, kalau misalnya buruh dan mahasiswa yang memang murni menyuarakan aspirasi.
Koordinasi dengan polisi.
Koordinasi dengan aparat keamanan untuk minta dikawal.
Dikawal di barikade supaya tidak ada penyusup.
Lalu taati aturan, jam berapa mereka harus unjuk rasa.
Ketika pulang mereka pulang sesuai aturan.
Jadi supaya tidak ada penyusupan.
Polisi bukan lawan mahasiswa atau buruh.
Mereka tidak bertugas untuk melawan buruh.
Mereka untuk mengamankan.
Nah, ini yang harus dipahami oleh para pengunjuk rasa.
Mereka memberitahukan sekaligus meminta pengawalan saja.
Minta pengawalan supaya aman.
Kemudian aspirasi sampaikan ke DPR.
datangin saja ke dpr
Setelah itu mereka pulang.
Jangan sampai ada ruang-ruang yang menjadi tempat.
Masuknya penyusup. Karena konten-konten yang disebar untuk mengajak unjuk rasa.
Menurut saya sudah tidak sehat.
Mas Tanis, menurut Anda secepat apa polisi harus segera katakanlah merilis aktor atau kelompok yang menjadi perusuh dalam unjuk rasa pekan lalu?
Karena sepertinya kalau ini dibiarkan terus.
Akan ada saling tuding lalu saling mencurigai di antara kelompok.
Dan kalau misalnya itu turun ke jalan pada saat yang bersamaan.
Tentu bisa memicu gesekan satu sama lain.
Ya, polisi kan bekerja berdasarkan alat bukti.
Jadi tidak bisa dikejar harus dibatasi waktu misalnya hari ini atau besok, tidak.
Tetapi ketika alat bukti sudah cukup, pasti akan diumumkan.
Karena memang polisi harus hati-hati.
Tidak boleh menuduh orang.
Tidak boleh memfitnah.
Tetapi ketika sudah alat bukti, sampaikan saja kepada masyarakat, kepada publik bahwa ini adalah pihak yang terbukti menjadi pelaku memprovokasi atau menjadi aktor intelektual dari unjuk rasa dengan kekerasan.
Untuk terkait dengan kelompok anarko ini, ada hal yang khusus yang menurut Anda menjadi jelas untuk identifikasinya misalnya?
Ya, pada tanggal 8 kemarin saya kebetulan di lapangan.
Saya memang melihat ada kelompok kelompok ini yang datang.
Kemudian mereka masuk ke kelompok pendemo itu dengan ciri khas masih anak muda.
Tetapi dengan jaket.
Saya melihat ada yang menggunakan besi.
Sudah menggunakan senjata.
Jadi alangkah baiknya ketika nanti unjuk rasa diperiksa saja, polisi diperiksa saja.
Jika ada orang-orang yang sudah menggunakan senjata atau
Langsung diproses hukum.
Karena itu bukan perangkat untuk melakukan unjuk rasa.
Dan saya kira buruh dan mahasiswa harusnya bekerja sama dengan polisi untuk bersedia dicek apakah benar semua yang menjadi peserta itu adalah buruh dan mahasiswa.
Dan apakah semua steril dari alat-alat yang bukan untuk unjuk rasa.
Kalaupun tidak dicek, paling tidak buruh dan mahasiswa.
Kalau mahasiswa itu biasanya identifikasinya jelas.
Dan biasanya ada klaster-klaster sendiri, kelompok-kelompok kecil ya.
Jadi lebih mudah untuk ini.
Tapi kalau misalnya buruh artinya mereka juga harus aware dengan siapa yang masuk tiba-tiba bergabung gitu.
Mereka bergabungnya terpisah-terpisah atau biasanya langsung bruk, langsung banyak gitu sih, Mas Stanis?
Mereka melihat momentumnya seperti apa.
Biasanya satu, satu gitu, atau bisa berbarengan.
Tetapi ketika sudah terjadi situasi yang tidak kondusif, mereka akan muncul.
Dan dia melakukan.
Aksi-aksi yang dengan kekerasan.
Dan ini kalau sudah situasi sudah chaos akan sulit membedakan.
Karena mereka kadang menggunakan identitas yang mirip dengan yang lain.
Tujuannya memang hanya untuk mengacau atau akan meninggalkan pesan?
Karena kalau misalnya apakah ada khusus, misalnya ada kemarin yang dibakar adalah halte bus Transjakarta.
Itu kan seperti simbol ya.
Kalau saya melihat sasaran utama mereka memang.
Aparat keamanan ya, polisi.
Jadi sejak demo-demo yang dulu ketika Pilpres, KUHP, polisi selalu menjadi sasaran.
Padahal tidak ada hubungannya dengan Undang-Undang Cipta Kerja ya bukan masalah polisi gitu.
Polisi justru mengamankan mereka.
Bertugas untuk mengamankan.
Tapi mereka selalu menyerang polisi.
Saya lihat ini ada suatu pengkondisian kepada kelompok kelompok anarko ini untuk menyerang polisi.
Oke, dikondisikan seperti itu ya?
Ya, ya. Dipancing dan dikondisikan seperti itu.
Dipancing dan dikondisikan seperti itu.
Mas Tani, selain Anda mengatakan soal di lapangan mereka yang akan masuk berkamuflase sebagai buruh dan mahasiswa.
Apalagi yang harus diwaspadai sekarang?
Ya, yang jelas isunya.
Ketika ada unjuk rasa menyuarakan masalah konten.
Undang-Undang Cipta Kerja itu murni.
Ya tidak apa-apa, itu memang dilindungi oleh undang-undang untuk menyampaikan pendapat.
Tetapi ketika ada isu-isu lain seperti turunkan presiden, kemudian masalah rasisme anti etnis tertentu.
Ini harus diwaspadai.
Ini adalah penumpang gelap.
Ya, ketika itu sudah keluar dari jalurnya ya, keluar dari tujuan unjuk rasa itu ya.
Dan.
Harusnya buruh dan mahasiswa yang punya kerja ini harusnya mewaspadai isu-isu tersebut.
Jangan sampai mereka ditunggangi, mereka disusupi.
Lalu ketika terjadi kekerasan atau aksi-aksi lain, buruh dan mahasiswa yang akan dicap bahwa unjuk rasanya terjadi kekerasan atau terjadi kerusuhan.
Mas Stanislaus Rianta, analis intelijen dan keamanan Universitas Indonesia.
Mas Tanis, terima kasih banyak sudah menjelaskan beberapa hal ini.